Serahkan kujang kembar.
Aku telah bersusah payah untuk mendapatkan kujang kembar ini. Dan tidak mungkin aku serahkan begitu.
Saja. Kujang itu bukanlah milikmu, Kisanak. Kujang itu adalah pusaka Pajajaran yang seharusnya berada di
Kujang Kembar sedang mengamuk. Karena ada yang sedang berusaha menguasainya. Aku
Harus segera menghentikannya. Jika tidak, akan banyak jatuh korban.
Pergilah dan kuasai Kujang Kembar. Biarkan aku yang melindungi para penduduk. Baik, akan aku laksanakan.
Terima kasih, Kisanak.
Kujang kembar itu begitu liar.
Tenaga dalam aku tidak bisa mengendalikannya.
Aku bisa menirukan cara mengendalikan kujang itu.
Aku tidak akan membiarkan kamu mengambil.
Kujang kembar itu dariku, Siliwangi.
Tunggu Kisanak.
Serahkan kujang kembar itu.
Aku telah bersusah payah untuk mendapatkan kujang kembar ini.
Dan tidak mungkin aku serahkan begitu saja.
Kujang itu bukanlah milikmu, Kisanak.
Kujang itu adalah pusaka Pajajaran.
Yang seharusnya berada di tempat.
Jangan salahkan aku jika aku mengambilnya dengan cara paksa.
Aku
Ternyata benar yang aku dengar selama ini.
Ilmu kanuragan Siliwangi berkembang dengan pesat.
Dan nyaris mencapai kesempurnaan.
Kamu tidak bisa menangkapku, Siliwangi.
Lagi-lagi dia menggunakan jurus itu.
Siapa orang itu sebenarnya?
Aku akan mengizinkanmu untuk mengunjungi makam putramu.
Terima kasih, Gusti Ratu.
Bertahun-tahun Bunda menunggumu.
Tapi kau pergi.
Dengan cara seperti ini.
Aku.
Bunda merindukan Bunda. Bunda.
Bunda rindu suaramu.
Bunda ingin mendengarnya.
Walaupun sebentar saja.
kita harus untuk berubah
Aku
Aku
Apa yang dilakukan ban itu?
Kenapa dia seperti begitu kehilangan aku?
Siapa Kamban itu?